Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto berkunjung ke Istana Pura Mangkunegaran, Solo.
Ia melakukan napak tilas karena kakeknya pernah bekerja di Pura Mangkunegaran Solo.
Prabowo mengajak seluruh masyarakat melestarikan dan merawat peninggalan warisan nenek moyang.
Tidak hanya di kota Solo, tetapi juga warisan peninggalan nenek moyang yang ada di semua daerah di Indonesia.
Kedatangannya ke Pura Mangkunegaran disambut Raja Pura Mangkunegaran KGPA.
KA Mangkunegaran 9.
Sebelumnya, Prabowo Subianto menghadiri simposium dokter spesialis jantung Sesolo Raya di Pura Mangkunegaran, Solo.
Acara ini tertutup bagi media.